Pak Prabowo itu berencana akan membuat klub presiden untuk sebagai sarana komunikasi antara Presiden Pak Prabowo dengan presiden-presiden.
Depannya kalau misalkan jadi seminggu dijadwalkan seminggu sekali atau gimana, Pak? Ya.
Katanya mau minta untuk penyusunan.
Prabowo soal Presidential Club ini sesuatu yang sangat positif ya.
Dan memang banyak juga dilakukan ya, terjadi di negara-negara lain.
Semangatnya adalah bagaimana segala capaian, segala hasil positif yang pernah didapatkan oleh pemerintahan-pemerintahan sebelumnya agar bisa terus dilanjutkan.
Jadi kalau kita pengen menanyakan misalnya program yang belum selesai di masa lalu,
Tempat bertanya yang paling tepat.
Adalah memang orang yang mengerjakannya di masa lalu.
Jadi pemerintahan Pak Prabowo tidak mulai dari nol ya dalam melakukan pengelolaan negara ya ke depan.
Melanjutkan yang sudah didapatkan oleh presiden-presiden sebelumnya.
Saat ini kan ada Pak Jokowi, ada Pak SBY, ada Ibu Megawati.
Saya pikir itu pemimpin-pemimpin besar yang masing-masing punya apa namanya.
Capaian-capaian yang besar.
Kita berharap memang hal tersebut bisa benar-benar terwujud.
Ide maupun wacana dengan presiden klub itu ya.
Kita belum mendengar elaborasi lebih lanjut apa yang dimaksud dengan Presiden Club itu.
Seperti apa sih itu kan gitu ya.
Apakah akan meniru seperti presiden-presiden di Amerika, ya?
Presiden yang menjabat dengan presiden yang sebelumnya.
Yang dia terlembaga ya dan juga terfasilitasi oleh pemerintah atau negara begitu ya.
Atau yang dimaksud dengan Presiden Klub di Indonesia ini cuma ajang kongko-kongko gitu ya.
Kalau itu ya menurut saya komunikasi itu kan bisa dilakukan secara baik.
Nah tentu Ibu Megawati dengan Pak Prabowo yang nggak ada hambatan untuk melakukan komunikasi di antara beliau berdua.
Karena apa? Ibu Megawati dan Pak Prabowo ya selain sebagai sahabat juga adalah yang pernah berpasangan.
Jadi nggak ada hambatan kalau antara Ibu Megawati dan Pak Prabowo tentunya.